Timnas Indonesia U17 mengalahkan Timnas Uni Emirat Arab U17 dengan skor 3-2.
Pada pertandingan kedua di grup B kualifikasi Piala Asia U17 2023 di Stadion Pakansari, Bogor, Rabu malam.
Satu gol dilesakan Muhammad Nabil Ashura dan dua gol diciptakan oleh Arkan Kakak Putra.
Sementara dua gol tim lawan dicetak Walid Malala dan Gaid Abdallah. So.
saya ingin mengatakan bahwa tim indonesia ini memiliki lebih kurang kesalahan atau detail yang lebih kecil daripada kami
Kita berapa kali melakukan kesalahan ya, terutama setelah kita unggul 2-0, ada konsentrasi sedikit yang agak kurang baik di menit-menit 30, 40, sehingga kita kecolongan 2 gol. Dan saya tadi yakin pemain bisa bangkit di babak kedua.
Timnas Indonesia U17 sudah dua kali meraih kemenangan dalam kualifikasi Piala Asia U17.
Salah satu cara yang digunakan pelatih Bima Sakti untuk memompa motivasi anak asuhnya.
Adalah dengan memasang foto-foto para orang tua di ruang ganti.
selain itu bimasakti juga mengatakan bahwa tim indonesia u tujuh belas ini memiliki lebih kurang kesalahan daripada kami
Sakti juga mengunjungi kediaman maupun sekolah para anak asuhnya untuk mengetahui perkembangan para pemain.
Salah satu pemain andalan Timnas U17 adalah striker Arkan Kakak Putra.
Dalam dua pertandingan kualifikasi Piala Asia U17 yang telah dilakoni,
Arkan telah mencetak 6 gol dengan rincian 4 gol ke gawang Guam dan 2 gol ke gawang Uni Emirat Arab.
Di pertandingannya cukup tensi tinggi dan alhamdulillah kita diberikan kemenangan.
Dan kita akan fokus ke pertandingan berikutnya.
Ini bukan patokan kita, semoga kita.
Patokan kita adalah lolos Piala Asia.
Taruh foto ya di ruang ganti, biar mereka melihat wajah orang tua mereka.
Foto terbaru, bukan foto yang lama.
Foto terbaru kita minta ke orang tua mereka.
Dan sebenarnya orang tuanya nggak tahu kalau kita mau tempel di ruang ganti.
Dan kemudian sebelum pertandingan mereka saya suruh video call orang tua dan saya ikut di sampingnya.
Ya, seperti kakak video call dulu dengan orang tuanya.
Saya terima kasih dengan orang tuanya karena sudah mendidik kakak yang menjadi anak luar biasa. Timnas Indonesia U17 akan melakukan